Indonesia adalah negeri rawan gempa.
Badan Nasional Penanggulangan Bencana menyatakan
Hanya Pulau Kalimantan yang relatif aman dari gempa.
Berikut kami punya ulasannya.
Yang dirangkum oleh tim Litbang CNN Indonesia.
Gempa bumi adalah sebuah fenomena alam.
Yang terjadi akibat pelepasan energi dari dalam bumi secara tiba-tiba.
Yang menciptakan gelombang seismik atau rambatan energi.
Yang terjadi akibat pergerakan lempeng bumi.
Gempa bumi bisa terjadi.
Karena pergerakan lempeng tektonik.
Atau gempa tektonik aktivitas gunung berapi.
Atau juga disebut gempa vulkanik.
Dan akibat ledakan atau disebut gempa runtuhan.
Magnitudo adalah ukuran kekuatan gempa bumi.
Yang menggambarkan besarnya energi yang terlepas.
Pada saat gempa bumi terjadi.
Dari hasil pengamatan seismograf.
Semakin besar kekuatan gempa bumi atau magnitudonya,
Maka resiko kerusakan yang ditimbulkan pun juga semakin besar.
Selain itu, gempa dengan magnitudo lebih dari 6.
Berpotensi menimbulkan tsunami.
Pergerakan lempeng bumi yang aktif membuat gempa bumi.
Sebenarnya terjadi setiap hari.
Hanya kekuatannya saja yang sangat rendah.
Sehingga tidak dirasakan oleh manusia.
Menurut data dari BNPB,
Rata-rata dalam setahun terjadi 6.000 kali gempa di Indonesia.
Dan hingga kini tidak ada peneliti atau alat.
Yang bisa memprediksi terjadinya gempa.
Dengan posisi geografisnya yang terletak
Di ujung pergerakan tiga lempeng dunia.
Yaitu Eurasia, Indo-Australia, dan Pasifik.
Membuat Indonesia menjadi negeri rawan gempa.
Menurut data BNPB,
Wilayah di Indonesia adalah daerah rawan gempa.
Kecuali sebagian wilayah Kalimantan Barat.
Kalimantan Selatan, dan Kalimantan Tengah.
Yang tidak rawan gempa.
Bahkan Badan Strategi Internasional.
Pengurangan Resiko Bencana PBB.
Atau UNISDR menyatakan.
Bahwa Indonesia adalah negara paling rawan bencana di dunia.
Indonesia menduduki peringkat tertinggi.
Untuk ancaman bahaya tsunami.
Tanah longsor, dan gunung berapi.
Sedangkan untuk bencana gempa
Indonesia menempati posisi ketiga di dunia.